Pemerintah provinsi mengkoordinasikan semua kabupaten kota.
Merasa bakal menang di final soalnya di uji coba udah pernah kalah sama Jatim.